Sementara itu, Saudara, Jaksa Agung merevisi nilai kerugian negara dalam perkara dugaan tindak pidana korupsi dalam tata niaga komoditas timah di wilayah izin usaha pertambangan PT Timah Tbk tahun 2000.
Dari sebelumnya Rp271 triliun menjadi 300 triliun.
Rupiah. Penghitungan tambahan kerugian negara dilakukan Badan Pengawasan Keuangan dan Pembangunan BPKP dari tahun 2005.
Munculnya kerugian negara karena mahalnya sewa smelter yang dilakukan oleh PT Timah dan pembayaran PT Timah terhadap hasil tambang timah ilegal.